Anak-anak yang masuk di sini itu kan tidak cukup mereka hanya dibaca tulis.
Dan bahasa Inggris saja. Minimal mereka punya keterampilan dengan bekal itu nanti.
Mereka saat sudah waktunya tamat di yayasan itu makan dibawa pulang.
Sudah terbiasa, Niputu Suryati setiap bulan mengunjungi keluarga penyandang disabilitas.
Ia mengendarai sepeda motor yang dilengkapi bak terbuka seperti ini untuk memudahkan mobilitasnya.
Ya, warga Desa Siangan, Gianyar, Bali ini adalah penyandang disabilitas.
Kali ini, Putu mengunjungi rumah Made Artini di Desa Wanayu, Kecamatan Blahbatuh, salah satu dari 7 keluarga di Gianyar yang ia dampingi.
Anaknya, Komang Dio dan Wayan Bella, menderita cerebral palsy.
Selain melakukan pendampingan terhadap orang tua penyandang disabilitas, Putu kerap memberi bantuan dana dan bahan kebutuhan pokok, mengingat biaya pengobatan anak-anak mereka yang terbilang mahal.
Nah, Bu Putu sebagai penyandang disabilitas begitu ya, kenapa terpikir untuk tetap mempedulikan sesama penyandang disabilitas begitu?
Ya Pak, karena orang normal nggak mengerti mungkin tentang kebutuhan kami yang penyandang disabilitas.
Makanya saya mengajak teman-teman yang senasib untuk berjuang bagaimana layaknya seorang manusia.
Nah, ketika Ibu bersosialisasi mengunjungi mereka begitu, pernah tidak mendapatkan penolakan dari keluarga karena mereka malu, ah, sudahlah tidak usah dijenguk atau seperti apa, Bu?
Pernah sih, ah itu biarkan saja anak saya, nggak bisa dia ngapa-ngapain, paling dia hanya membebani di sana.
Gitu kan ibunya bicara seperti itu.
Bu, izinkan kami, kami ingin mendidik anak ibu.
Buktikan, izinkan saya waktu 1 bulan.
Setelah 1 bulan, ibu bisa lihat anak ibu bagaimana perkembangannya.
Ya, selain aktif menyambangi keluarga penyandang disabilitas.
Putu mendirikan yayasan untuk menampung kaum disabilitas.
Yayasan Bakti Senang Hati didirikannya pada 5 Mei 2003 dan menjadi tempat mereka belajar.
Yayasan ini memiliki fasilitas asrama yang dilengkapi 8 kamar untuk ditempati.
Karena daya tampung kamar terbatas, hanya 20 penyandang disabilitas yang menghuni yayasan itu.
Persyaratannya gabung di sini mereka punya semangat.
Dan mereka penyandang disabilitas.
Dan mereka punya semangat untuk memotivasi teman-teman, khususnya dirinya sendiri.
Beragam pelatihan bisa diikuti di yayasan ini secara gratis.
Salah satunya belajar komputer.
Selain sukarelawan, pengajarnya adalah pengurus yayasan yang juga memiliki keterbatasan.
Saya sangat merasakan sekali bagaimana sebagai seorang penyandang disabilitas yang tanpa pendidikan.
Saya seperti melihat diri saya sendiri di waktu saya memulai untuk ikut pendidikan.
Jadi saya melihat mereka, mereka pasti bisa kalau kita kasih.
Kesempatan, fasilitas, dan juga bimbingan.
Itu. Saya yakin mereka bisa jadi orang sukses.
Putu juga membekali mereka keterampilan.
Para penyandang disabilitas bisa belajar membuat berbagai kerajinan seperti gelang,
Berbekal keterampilan, Putu berharap mereka bisa hidup mandiri dan berkarya setelah keluar dari yayasan.
Anak-anak yang masuk di sini itu kan tidak cukup.
Mereka hanya dibaca tulis dan bahasa Inggris saja.
Minimal mereka punya keterampilan.
Dengan bekal itu nanti mereka saat sudah waktunya tamat di yayasan.
Itu makan dibawa pulang.
Misalnya ada gelang, kalung.
Di sini ada tamu tiap hari, mereka punya hasil karya biar bisa dijual.
Itu juga ada income untuk mereka, untuk bekal mereka.
Kalau keluar dari yayasan itu mereka sudah ada penghasilan.
Ketika keinginan harus berkompromi dengan keadaan.
Dikala keadaan selalu membatasi keinginan.
Ingin kumusnahkan semua batasan.
Namun, apa yang bisa kulakukan?
Yayasan Bakti Senang Hati yang
Didirikan oleh Nipu.
Suryati.
Untuk mengajar penyandang disabilitas, yayasan ini kerap didatangi sukarelawan.
Kebanyakan mereka mengajar dalam rentang waktu tertentu.
Namun, sukarelawan yang satu ini patut diacungi jempol.
Ika Dek Sumerta boleh dibilang sukarelawan tetap yang setia mengajar membaca, menulis, dan bahasa Inggris.
Bagi pria yang juga anggota kepolisian Babin Kamtibmas di Desa Siangan ini,
Menjadi sukarelawan merupakan panggilan hati sebagai bentuk pengabdian kepada masyarakat.
Setiap Senin hingga Sabtu pagi, ia dengan sabar mengajari penyanyi.
Penyandang disabilitas dengan berbagai keterbatasan.
Pak, ini kan mengajari orang-orang seperti di sekolah dengan penyandang disabilitas seperti ini kan pasti akan sangat berbeda ya.
Karena mereka kemampuannya terbatas dalam mobilitas, berbicara atau mendengar begitu.
Nah, biasanya apa yang Pak Sumerta lakukan nih agar kegiatan belajar ini bisa diserap, bisa dipelajari oleh mereka begitu?
Saya kalau masuk ke ruangan ini.
Pertama saya sampaikan bahwa ruangan ini adalah bukan ruangan yang mengerikan.
Ruangan ini bagaimana kita membuat suasana kita bahagia.
Jadi metode saya mengajar pada mereka tidak seperti metode pendidikan formal.
Jadi bisa dilihat sendiri bagaimana kemampuan mereka tidak sama.
Karena ada yang dicacat fisiknya, ada yang cacat mentalnya, ada tuna rungu.
Tunanetra dan tunawicara.
Saya mengambil pola bagaimana mereka saya ajari tumbuhkan dulu rasa senangnya dulu.
Setelah mereka senang belajar, terus karena kemampuan tidak sama ya saya awali dari nol lagi.
Untuk mengingatkan kembali memori-memori mereka tentang pelajaran yang sudah pernah kita ajarkan.
Nah, yang paling membuat Pak Sumerta bahagia ketika mengajar para
Penyandang disabilitas di tempat ini apa sih, Pak?
Yang membuat saya bahagia ya sudah barang tentu apa yang saya ajari kepada mereka ada hasilnya.
Jadi ada progres dari mereka tidak tahu menjadi tahu.
Selain belajar membaca dan menulis, penyandang disabilitas di yayasan ini.
Bisa melatih kemampuan dalam bidang seni.
Antara lain menari.
Bukan hanya yang masih mampu berdiri dan bergerak bebas, kesempatan belajar menari juga terbuka lebar.
Bagi yang menggunakan kursi roda.
Ini namanya alat musik djembe. Pas itu di.
Tangannya paling di sisi jembe ya.
Bagi yang tertarik pada musik, yayasan menyediakan sejumlah alat musik yang bisa dipelajari di sini.
Di antaranya jimbe, tamborin, dan rindik.
Sejenis alat musik bambu khas Bali.
Dulu-dulu itu Pak ya kan tidak ada musik di sini.
Kayaknya bercanda gurau itu habis kegiatan baca tulis atau yang lain itu sepi kayaknya, Pak.
Apa yang kita punya daripada waktu duduk ini bengong terbuang begitu saja.
Kalau yang mau bikin puisi, bikin apa?
Ayo kita bikin kesenian mulai dah.
Oh, dari itu ada gini yang membantu.
Saya akan ajari anak-anak ini main musik djembe.
Pada awalnya diajari semua.
Nanti baru dipilih.
Oh, ini cocok bidang ini cocok bidang.
Ini harapan saya awalnya begitu mereka bisa musik ya.
Ada sih restoran atau hotel yang bisa mengasih kesempatan untuk pentas, ternyata bisa, Pak. Sejak Putu membuka kelas musik pada 2014, kini para
Penyandang disabilitas ini semakin
Ini sejalan dengan tujuan Putu. Kelak mereka bisa menghasilkan.
Yang dimiliki. Yang saya sangat syukuri di sini, saya dapat belajar juga. Di samping itu ada pentas saya.
Diajak pergi pentas, jadi saya tidak kenal jadinya dengan teman-teman yang lain bisa tahu.
Perlahan tapi pasti, upaya Niputu Suryati memotivasi penyandang disabilitas agar bangkit dari keraguan menjalani hidup membuahkan hasil.
Gadis asal Karangasem berusia 21 tahun ini menemukan bakatnya menulis puisi setelah bergabung di asrama Yayasan Bakti Senang Hati pada 2012.
Bahkan pada Agustus 2019.
Ia sukses merilis buku kumpulan puisi karyanya.
Bertajuk Suaraku dari Atas Kursi Roda.
Ibu Putu itu memperkenalkan dunia luar kepada saya.
Di rumah aja. Terus Ibu Putu mengajak saya ke sini.
Bergabung dengan yayasan, mengenal teman-teman disabilitas, saya jadi merasa.
Bukan saya aja yang disabilitas.
Tapi masih banyak teman-teman yang lain. Saya bisa mengenal.
Teman-teman di sini, saya bisa belajar, saya bisa melanjutkan sekolah saya di sini, saya bisa.
Menggali potensi saya untuk menulis.
Ketika keinginan harus berkompromi dengan keadaan.
Dikala keadaan selalu membatasi keinginan.
Ingin kumusnahkan semua batasan.
Puisi yang ditulisnya sejak 2016 ini menjadi karya yang patut dibanggakan. Namun, apa yang bisa kulakukan? Suaraku
Tak hanya sukses menulis buku, Ika juga pernah menjadi juara kedua lomba menulis puisi.
Seprovinsi Bali pada.

merupakan model penghargaan mengembangkan kesehatan kami
kondisi hidup anda
Membuat penyajian.
Penyandang disabilitas menjadi mandiri tak mudah dilakukan Niputu Suryati.
Namun, berkat kecekatannya, kini banyak di antara mereka yang mampu bekerja sesuai dengan keterampilan yang dimiliki.
Pak, ini Senang Hati kan sering pentas, Pak.
Terus nyari salon.
Kenapa tidak ada salon itu dari kita ya?
Coba kita bisa merias diri kita.
Kita kan tidak bayar mahal-mahal gitu.
Coba kita ya ayo bersurat.
Kita bersurat ke pemerintah.
Biar dikasih kursus salon di sini.
Saya lihat ada Dewayu yang tuli bisu.
Ini tekun anaknya.
Padahal semua sebenarnya diikut sertakan.
Tapi hanya dia yang gini.
Akhirnya punya.
Tempat salon juga.
Dewa Ayu Putri, penyandang tunarungu dan tunawicara.
Bersyukur keterampilan menata rambut, rias, serta perawatan tubuh lain hasil belajar di yayasan ini kini berbuah manis.
Sejak 2018, ia bekerja di salon milik Yayasan Bakti Senang Hati dengan penghasilan sekitar Rp700.000 per bulan.
Bergantung pada banyaknya pelanggan yang datang.
Pintu Palu.
Siapa?
Kiprahnya sebagai pekerja salon.
Kerap menuai apresiasi dari pelanggannya.
Tak lantas membuat pikiran Putu sempit.
Sadar akan sulitnya lapangan kerja bagi kaum disabilitas.
Ia kemudian merintis unit usaha restoran di yayasannya pada 2006.
Di sinilah ia membentuk tim sesuai dengan kemampuan penyandang disabilitas.
Tim satu jobnya tanggung jawab di depan itu yang ngecek bahan masakannya itu gimana rasanya.
Apa sudah siap dihidangkan. Kalau tamu datang, mereka yang nyapa.
Yang melayani di depan, menyiapkan air, piring itu semuanya itu yang di depan.
Itu yang tim satu.
Terus yang tim duanya ada yang di dapur untuk cuci-cuci piring.
Gusti Ngurah Putra adalah salah satu penyandang disabilitas.
Di restoran ini.
Pria asal Karangasem itu lumpuh dan mengalami pelemahan otot pada kedua tangannya.
Dari tugasnya menyiapkan piring dan menjadi kasir.
Rata-rata, ia mendapat upah Rp300.000 per bulan.
Kepercayaan dirinya semakin besar ketika ia mendapat tanggung jawab menjalankan pekerjaan.
Ya, pernah sih ngalamin saya sedih itu seperti pengen mau mati.
Karena saya kan di rumah saja sendiri, tidak bisa ke mana-mana.
Setelah tahu yayasan ya bisalah gini, berkuranglah gini.
Prestasinya berkurang, jadi bisa bersemangat di yayasan.
Bisa bekerja di restoran, dapat penghasilan, bisa hidupin saya sendiri.
Restoran Bakti Senang Hati hanya menerima pesanan makanan dengan konsep prasmanan.
Delapan menu makanan disajikan kepada setiap rombongan wisata.
Yang datang.
Pada masa libur di Bali, pengunjung restoran bisa mencapai 500 orang setiap bulan.
Semakin banyak tamu, maka semakin besar pula pendapatan yang diperoleh.
Keuntungannya digunakan untuk menggaji pekerja dan membiayai operasionalisasi yayasan.
Yes, they're just like everyone else and need the same opportunities.
And places to go and be in the community and contribute to society.
And making the food, learning, it's a wonderful contribution that they all can make. Everyone can make.
To our society. So I hope there's more places like

Selain membuat unit usaha salon dan restoran.
Yayasan Bakti Senang Hati menyediakan layanan jasa wisata berkeliling kota.
Menggunakan sepeda motor yang dimodifikasi menjadi sespan bernama Happy Heart Tour.
Wisatawan duduk di samping pengemudi seperti ini.
Sedikitnya, 11 pengemudi penyandang disabilitas siap mengajak wisatawan tur ke sejumlah lokasi wisata.
Happy Heart Tours dirintis sejak 2000.
Idewa Gede Semara Putra atau yang akrab disapa Dewa.
Adalah salah satu dari 11 pengemudi yang memandu wisatawan di unit usaha ini.
Ia menderita polio sejak berusia 1,5 tahun.
Meski kaki kanannya mengecil, Dewa piawai mengendari sepeda motor.
Dari setiap wisatawan yang dibawanya berkeliling.
Ia mendapat upah Rp150.000 dengan paket tiga destinasi wisata di kawasan Gianyar.
Setelah melintasi sejumlah desa, kami pun tiba di obyek wisata Tirta Empul di Kecamatan Tampak Siring.
Meski langkahnya tak sempurna, Dewa tak pernah patah semangat mengerjakan tugasnya.
Ia kerap menemani dan memandu wisatawan di lokasi wisata.
pak dewa jadi
Pak Dewa, jadi untuk menjadi pemandu wisata begitu ya di Happy Hearts Tour,
Ini kan tentu tidak mudah karena Bapak juga memiliki keterbatasan.
Ini awalnya, awal mula menjadi pemandu wisata di kegiatan ini.
Sempat ragu-ragu atau bagaimana dulu?
Ragu-ragunya sih pasti.
Karena kita basic dari pendidikan juga nggak ada.
Dari untuk bahasa Inggrisnya itu juga kurang begitu bagus.
Tapi dari hati kita memberanikan diri, mencoba dan mencoba terus.
Akhirnya apa yang kita inginkan itu bisa mengerti, tamunya itu juga bisa mengerti.
Dan akhir-akhir ini juga ada bimbingan dari yayasan untuk kursus bahasa Inggris.
Atas upaya dan kesuksesannya membuat penyandang disabilitas mandiri.
Putu berhasil meraih sejumlah penghargaan.
Di antaranya dari bank swasta sebagai pejuang kesejahteraan Indonesia pada 2011.
Pada tahun yang sama, Yayasan Bakti Senang Hati memperoleh piagam penghargaan dari Kementerian Sosial.
Sebagai organisasi sosial berprestasi tingkat nasional.
Sebelumnya, pada 2006, yayasannya juga meraih prestasi sebagai organisasi sosial peringkat kedua tingkat Provinsi Bali.
Keberhasilan Putu meraih prestasi tak lepas dari peran.
Ketut Silih, suaminya.
Ketutlah yang senantiasa setia mengantar Putu ke mana pun dan kapan pun, terutama demi mengelola yayasan.
Sama ibu sih sayang terus gitu.
Tidak ada perasaan saya tidak menganggap dia ibu itu cacat, enggak.
Anggap ibunya bisa jalan sendiri gitu.
Maka saya ke mana pun saya diajak, ajak terus gitu.
Di mata keluarganya.
Meski wanita kelahiran 31 Desember 1964 ini lumpuh akibat polio yang dideritanya.
Kepeduliannya terhadap sesama penyandang disabilitas sangat dibanggakan.
Tapi kalau kadang-kadang teman nanyain ibu kamu kenapa?
Saya bilang ibu saya cacat dari kecil, tapi ibu saya bisa berkarya.
Bangga karena ibu tuh peduli juga, peduli, sayang sama teman di yayasan tadi.
Niputu Suryati mengubah keterbatasan menjadi tanpa batas.
Baginya, memperjuangkan hak kaum disabilitas untuk diterima masyarakat merupakan cara memupus stigma.
Ia tak pernah lelah membantu mereka yang serba terbatas bangkit dan mandiri.
sedikit maksimal sebenarnya